SeaWorld Ancol kembali menggelar upacara bendera di akuarium terbesarnya.
Untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan Indonesia 17 Agustus 2018.
Dan sejumlah penyelam ikut memeriahkan dengan mengibarkan bendera merah putih di akuarium utama.
Sembilan penyelam profesional dan aktris Marsha Aruan melakukan pengibaran bendera merah putih.
Diiringi lagu Indonesia Raya di Aquarium SeaWorld Ancol, Jakarta Utara.
Setelah bendera berkibar, upacara dilanjutkan dengan memutar rekaman suara Presiden pertama, Soekarno.
Membacakan teks proklamasi.
Setelah selesai, para penyelam membentangkan bendera berukuran 8 x 3 meter.
Yang menutupi bagian depan kaca akuarium utama, kemudian menyelam berkeliling akuarium.
Para penyelam mengaku tidak menghadapi kesulitan dalam mempersiapkan pengibaran bendera yang ketiga kalinya ini.
Sayangnya, belum ada yang unik.
Untuk membedakan kegiatan ini dari dua pengibaran bendera sebelumnya.
Kesulitan untuk latihan upacara itu kita cuma butuh latihan pas pengibaran benderanya.
Kesulitan sama ya mungkin kita ngajarin Mbak Marsyanya ya untuk dalam latihan.
Kan dia masih beginner, pemula untuk menyelam.
Nah, jadi kita ya banyak mempelajari.
Dia tip untuk menyelam di dalam air.
Pengunjung yang baru pertama kali ke SeaWorld merasa senang bisa menyaksikan kegiatan pengibaran bendera.
Yang pasti memberikan wawasan bahwa di kehidupan laut itu bisa juga seperti itu.
Di sini kita berempat yang dewasa, dua anak-anak, dua keluarga aja.
Ini pertama kalinya.
Pertama sekali.
Dan pertama kali kasih uang juga?
Pengibaran bendera merah putih di dalam akuarium air laut ini merupakan tradisi SeaWorld untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan RI.
Jumlah pengunjung pun meningkat pada hari kemerdekaan yang merupakan hari libur nasional ini.
Kalau biasanya Agustus kurang lebih sekitar 7.000 sampai 10.000 pengunjung.

Selain memeriahkan Hari Kemerdekaan, SeaWorld memanfaatkan momen Asian Games 2018 dengan menggelar pertandingan tiga cabang olahraga di dalam akuarium air laut, yaitu sepak takraw, tinju, dan balap sepeda.